Kita beralih ke informasi lainnya.
Menyambut Imlek, sebuah rumah kecantikan di Surabaya.
Memperkenalkan cara baru merawat wajah tanpa operasi.
Perawatan ini menggunakan rejuvenation filler serta laser skin.
Yang dapat membuat wajah kencang dan segar mirip wajah artis Korea.
Penasaran? Berikut liputannya.
Memiliki wajah sehat, segar kencang.
Apalagi berseri, sudah pasti menjadi dambaan perempuan umumnya.
Agar tampil cantik di saat Tahun Baru Cina nanti.
Sebuah rumah kecantikan di Surabaya.
Memperkenalkan cara baru merawat wajah tanpa operasi.
Rejuvenation Filler dan MD Laser Skin namanya.
Cara ini dinilai cukup ampuh dan jauh lebih aman.
Dibanding operasi plastik dengan resiko tinggi.
Beberapa manfaatnya membuat kulit wajah terlihat lebih kencang.
Tahap botoks pada perawatan ini bisa mengurangi kerutan.
Di antara dua alis mata, dahi, ujung luar,
Dan kelopak mata hingga bagian mulut.
Sedangkan filler dan MD laser berfungsi mengisi lapisan kulit dengan bahan aman.
Bagian ini juga bisa menghilangkan keriput pada wajah akibat cacar air.
Dengan kita laser ini alat yang canggih ya.
Makanya waktu kita laser dia nggak ada downtime.
Ya, jadi nggak perlu merah kayak.
Kepiting rebus gitu enggak.
Di sini, pelanggan juga menikmati peragaan aplikasi make up dan hairdo.
Untuk perayaan Imlek.
Tak hanya itu,
Hasil karya desainer Herman Arifin juga meramaikannya dengan koleksi Cheongsam modern.
Rancangan desain Herman semakin terlihat seksi.
Namun tetap glamor.
Seperti yang diperagakan sejumlah model.
Stylenya memang sincia.
Dan rambut, baju diserasikan seperti orang Cina ya.
Dengan acara ini diharapkan.
Menjadi referensi para perempuan tampil cantik saat perayaan Imlek nanti.